Setelah ditahan selama 5 hari oleh polisi Diraja Malaysia.
Supporter Indonesia dibebaskan dan kembali ke tanah air.
Sementara itu, satu orang lagi masih ditahan untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Dari kepolisian Diraja Malaysia.
Sejumlah anggota supporter Indonesia Pulau Bali atau SIPB ini.
Menunggu kedatangan Ian Prada, Ketua SIPB di Terminal Kedatangan Internasional.
Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali, Senin malam.
Mereka pun langsung menyanyikan lagu Indonesia Pusaka.
Ketika Ian Prada tiba di area penjemputan penumpang.
Ian menyebut selama ditahan di negeri jiran dirinya bersama kedua supporter yang ditahan.
Banyak dibantu oleh aliansi supporter Indonesia di Malaysia.
Mereka membantu mencarikan pengacara hingga mengganti tiket pesawat yang telah hangus.
Selain itu, Ian juga mengucapkan terima kasih kepada KBRI di Kuala Lumpur yang turut membantu.
Sebelumnya, ketiga supporter Indonesia ini ditangkap atas dugaan melakukan ancaman teror bom.
Yang diunggah di media sosial.
Antara Malaysia dan Indonesia pada lanjutan Grup G kualifikasi Piala Dunia 2000.
Zona Asia di Stadion Bukit Jalil Kuala Lumpur 19 November lalu.
Selama kami di sana, alhamdulillah polisi di sana baik.
Intinya kita mau kooperatif, tidak itu.
Alhamdulillah konsisten dan mudah-mudahan kawan kami yang di sana.